Ya, memang sebelumnya ya pemirsa ya, pada Selasa malam, Direktur Lalu Lintas Polda Metro Jaya Kombes Latif Usman.
Menerangkan bahwa pengalihan arus lalin pada hari ini 6 September pagi akan dimulai pada pukul 7 pagi tadi hingga pukul 10 WIB.
Sedangkan untuk sore hari nantinya akan selesai kegiatan yang dimulai pada pukul 4 sore hingga pukul 10 malam nanti.
Kepolisian mengimbau agar masyarakat diminta berkegiatan di rumah dan juga meminta maaf atas ketidaknyamanan ini.
Nanti setelah selesai dari kegiatan JCC, para delegasi ini akan kembali ke akomodasi kembali.
Setelah itu akan kembali lagi dalam waktu yang tidak cukup, tidak terlalu lama, akan kembali lagi ke pelataran untuk melaksanakan kegiatan gala dinner.
Sehingga kita akan melakukan rekayasa mulai 16.00 sampai
Jalan Sudirman Thamrin, Jalan Gatot Subroto, Jalan Rasuna Said.
Sama akan kita perlakukan untuk prioritas para tamu negara.